Bank Indonesia memproyeksi inflasi bulan Juli mencapai 0,25%.
Sektor konsumsi pangan diduga menjadi penyebab utama kenaikan inflasi.
Bank Indonesia menyebut konsumsi telur ayam, daging ayam ras, dan cabai rawit.
Akan menjadi penyumbang inflasi bulan Juli 2000.
Estimasi inflasi pekan keempat bulan Juli diperkirakan meningkat 0,25%.
Angka ini terbilang turun dibandingkan bulan Juni sebesar 0,29%.
Sumbangan inflasi ini masih dianggap wajar oleh Bank Indonesia.
Menurut Deputi Senior BI Mirza Aditya Swara, telur ayam menyumbang inflasi 14%.
Dan cabai rawit 19%, sedangkan komoditas lainnya menurun.